Waalaikumsalam, Kang Idan.
Punten, Kang, itu kakinya.
Oh, mata saya ini bawaan dari lahir, Cek.
Gini, Ce. Ce nggak mau apa gitu, Ce, kerja ke luar negeri?
Mau kalau saya yang ngurusin?
Tapi nggak diizinin sama suami saya.
Gampang atuh, Ce. Bikin aja surat cerai palsu.
Ya bisa, Ce. Zaman sekarang apa sih yang nggak bisa dipalsuin?
Gini, Cek. Sekarang siapin aja fotokopi KTP sama kakaknya, Cek.
Ya udah tuh kalau gitu.
Ini, Pak, alamat rumah sama nomor telepon yang punya rumahnya.
Rumahnya sudah kamu cek?
Harganya berapa ini teh?
Saya belum nanya, Pak.
Sudah, nanti kamu tanyain ya.
Kalau sudah dapat kabari saya.
Saya permisi dulu, mau jualan lagi.
Boleh ya, Ci?
Kamu ini sebenarnya serius apa enggak sih, Cu, kerja?
Kalau enggak, enggak.
Saya bisa cari orang lain atau saya jalan sendiri.
Ini udah berapa hari nggak ada satu target pun yang masuk.
Kalau Cece yang jalan, bukannya takabur, cu.
Paling nggak satu hari bisa dapat 5 orang.
Cucu kan double job, Ce.
Buat apa kamu ambil dua pekerjaan?
Kalau yang kamu kerjain itu cuma satu.
Kalau kamu emang mau ambil dua pekerjaan, ya dua-duanya harus fokus atuh.
Kalau nggak sanggup ya jangan ambil dua.
Di puskesmas lagi ada pince.
Jangan sampai kamu tuh nyusahin orang, cu.
Kalau kamu gak menghargai pekerjaan kamu.
Pekerjaan kamu juga gak akan menghargai kamu.
Gak ada tuh yang namanya pekerjaan kecil.
Ataupun pekerjaan besar. Paham?
Kalau kamu serakah.
Mau ambil 2, 3, 5, 10 pekerjaan sekalipun gak apa-apa, Cu.
Waktu yang bener.
Cece, Cece teh kagum banget sama Cece.
Bos marketing di perusahaan cucu aja.
Gak sepinter ini ngomongnya, Cuk.
Pokoknya besok cucu kerja lagi ya, Cu ya.
Yang fokus kalau kerja tuh.

Assalamualaikum.
Waalaikumsalam, Kang Aceng.
Makan tidak bisa.
Belajar tidak tenang.
Tidak boleh mempercayakan uang amanah umat.
Orang yang belum dikenal.

Siapa yang mau ganti?
siapa yang mau dihanti
tidak ada yang tahu
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
Di belakang, Doi, kamar mandi lagi nyuci.
Eh, nggak dikunci.
Wah, kebetulan saya juga mau nyuci, Kum.
Sempit, Doi, tidak mungkin kalau berdua.
Kamu jahat, Kum.
Kenapa tangan kamu, Kum?
Waalaikumsalam, Kang Idan.
Punten, Kang, itu kakinya.
Maklum senal baru.
Bukan hanya sendal, Ce, yang baru.
Celananya juga tah.
Bajunya juga baru.
Nah, ini baju yang lama.
Maklum, baru dapat transferan.
Kopi satu ya.
Oh iya, sebentar.
Cek, nggak ada yang enak, Cek.
Semua juga enak atuh, Kang.
Kalau yang mahal?
Saya sedang buru-buru.
Buatin si Tatang kopi juga ya.
Ternyata gampang ngambil uang dari ATM.
Tinggal masukin kar.
Buatin kopi buat si Tatang.
Habis itu kita kucek-kucek.
Sekali lagi kalau biar bersih, Kum.
Kaki kamu harus bersih dulu.
Setelah ini kita bilas, Kum.
Saya kalau mau bilas biasanya.
Punten ya, Kum. Tapi kamu masih temenin saya ngobrol. Coba kalau ada Aceng, serasa kita.
Nyuci dikali lagi ya, Kum. Kum, saya pinjem ember ya buat naruh bilasan. Sedih kalau ingat Cibarengkok.
Hijau, udaranya seger. Sering kangen saya, Kum. Ya kita juga butuh kayu bakar, tebang pohon, butuh.